Hamzah dan kontroversi seperti dua sisi mata uang alias tidak terpisahkan.
Statement politikus yang awalnya dikenal sebagai aktivis di masa reformasi ini.
Kerap memicu perdebatan dan tak jarang bahkan sampai memicu hujatan.
Karena berlawanan dengan suara publik.
Nah, kami rangkum sebagian di antara statement Fahri yang berujung pada kontroversi.
Yang pertama kita lihat pada 3 Oktober 2011 Fahri menuai hujatan.
Karena dianggap mendukung pelemahan lembaga anti rasuah alias KPK.
Berbicara dalam rapat konsultasi pimpinan DPR dan pimpinan KPK.
Pernyataan Fahri ini langsung menuai kecaman dari aktivis anti korupsi.
Apalagi sikapnya saat itu disokong oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Dan sejumlah politikus Senayan lainnya alias anggota DPR.
Saat itu Fahri sesumbar, ia bisa bebas mengkritik siapa pun.
Karena sebagai wakil rakyat, ia merasa memiliki mandat.
Kalau bahasa terbaru yang sering digunakan oleh Fahri adalah.
Bahwa mulutnya itu digaransi oleh konstitusi.
Baik, kita lihat yang kedua.
Masih seputar KPK ini pada 3 Juni 2020.
Fahri Hamzah kembali melontarkan kritik ke KPK.
Fahri saat itu menilai KPK hanya bisa menindak.
Namun gagal mengantisipasi korupsi.
Dia mengkritik tentang fungsi lain dari KPK.
Tidak hanya menindak tetapi juga mencegah.
Soal kinerja KPK lagi menjadi perhatian Fahri Hamzah.
Awal Desember 2013, dalam rapat dengar pendapat.
Antara Komisi Pemberantasan Korupsi dan Komisi Hukum.
Alias Komisi 3 DPR, Fahri kembali mengkritik KPK.
Menurut Fahri, langkah KPK mempercepat penanganan kasus Bank Senturi.
Hanya semata mengikuti desakan publik yang mendorong agar kasus.
Juga menjerat presiden dan wakil presiden saat itu.
Baik, kita lihat selain KPK, kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Juga tidak luput dikomentari Fahri Hamzah.
Pada Juni 2014, Fahri mengomentari janji kampanye Presiden Jokowi.
Soal Hari Santri Nasional lewat cuitan di media sosial miliknya.
Fahri mengkritik gaya kampanye Jokowi yang dinilainya terlalu banyak mengumbar janji.
Baik, di poin kelima, tidak cuma pemerintah, rekan sejawat.
Sesama wakil rakyat pun turut disemprot oleh seorang Fahri Hamzah ini.
Pada Agustus 2015, dalam diskusi di sebuah televisi swasta,
Fahri menyebut rakyat turut andil memilih wakil rakyat yang kurang pintar.
Bahasa tepatnya saat itu saya kutip dari Fahri Hamzah.
Anggota DPR rada-rada blow on begitu kalimatnya.
Nah, itu dia Hera, sejumlah pernyataan yang kontroversial memang.
Tetapi kemudian dari seorang Fahri Hamzah ini.
Dia protes, kenapa dengan alasan perbedaan pendapat?
Dengan pernyataan yang kontroversial ini.
Membuat dia dipecat oleh partai.
Sementara dia membandingkan anggota partai yang lain di PKS.
Elit PKS itu bermasalah secara hukum.
Tapi justru dibela mati-matian, itu yang menjadi keberatan Fahri Hamzah.
Ada benarnya juga Fahri Hamzah dalam hal ini.
Namun kita lebih ingin menyoroti bahwa ternyata ini semakin mengukuhkan.
Adanya faksi, dua faksi di PKS.
Seperti banyak orang katakan, mengkonfirmasi ada faksi keadilan, ada faksi sejahtera.
Dan kita akan tunggu apakah nanti partai ini.
Semoga partainya tetap bisa berdiri ya.
Jangan karena dua faksi ini bisa merubuhkan sebuah partai yang lumayan besar.